Sebuah pesawat Boeing 738 mengalami kecelakaan ketika mendarat di Bandara Rostov-on-Don di selatan Rusia.
Dilansir cnn.com, informasi dari kantor berita Rusia, TASS, semua penumpang dan kru yang ada di dalam pesawat tewas.
Maskapai Fly Dubai dengan nomor penerbangan 981 itu terbang dari Dubai ke Rostov-on-Don dengan 61 penumpang dan kru.
Kantor berita Sputnik News melaporkan bahwa bandara tersebut akan ditutup hingga pukul 6 pagi waktu setempat.